Tingginya harga minyak goreng di akhir 2021 membuat pemerintah menerapkan harga eceran tertinggi di angka Rp14.000 dan termurah menjadi Rp11.500.
Kebijakan baru dari Kementerian Perdagangan ini akan diterapkan pada 1 Februari 2022 mendatang.
Apa dasar kebijakan tersebut? Bagaimana mengawasinya?
Dan bisakah kemudian pedagang dan pengecer punya waktu untuk melakukan penyesuaian harga sehingga tidak merugikan konsumen?
Kita diskusikan lebih lanjut dengan dua narasumber yang sudah bergabung lewat sambungan Zoom.
Yang pertama ada Oke Nurwan, Dirjen Perdagangan Dalam Negeri Kemendag RI.
Dan Sudaryatmo, anggota pengurus harian Yayasan Lembaga Konsumen Indonesia YLKI.
Selamat malam, assalamualaikum bapak-bapak. Apa kabar?
Selamat malam Mas Ferdi, selamat malam pemirsa, terima kasih, salam sehat.
Oke, salam sehat semuanya. Terima kasih Pak Oke dan Pak Yatmo sudah bergabung dengan kita.
Langsung saja saya mau ke Pak Oke dulu.
Pak Oke, kan kemarin belum lama ya sudah ada kebijakan juga soal harga minyak goreng yang ditetapkan satu harga gitu ya.
Tapi kemudian berubah lagi tidak lama setelah itu dengan menerapkan HET pada 1 Februari mendatang.
Kita ingin tahu kenapa berubah lagi Pak dan apa dasar kebijakan ini kemudian bisa menata ini tapi berubah-berubah.
Begini, yang pertama ini kebijakan berubah tetapi tetap ke arah dukungan mendukung masyarakat agar mendapatkan minyak goreng terjangkau.
Kita hafal pada awal tahun pemerintah mengeluarkan Permendag 01.
Berusaha pemerintah memberi melalui retail modern ya.
Berusaha pemerintah untuk menyediakan.
Menyediakan minyak goreng dengan kemasan sederhana itu harga 14.
Kemudian karena infrastruktur untuk kemasan sederhana kurang, sehingga hasilnya kurang optimal.
Maka pemerintah pada pertengahan bulan Januari mengeluarkan kembali kebijakan untuk semua minyak goreng kemasan satu harga.

Baik itu premium maupun sederhana.
Sambil memperbaiki tata kelola produksi minyak goreng yang sangat tergantung pada harga CPO.
Nah, pada tahap ini maka karena permasalahan utama ternyata adalah di harga bahan baku CPO.
Maka pemerintah segera mengambil langkah mengeluarkan DMO.
Dan DPO. Artinya pasokan harga bahan baku minyak goreng baik CPO maupun olein sudah dipastikan dengan harga yang cukup rendah.
Sehingga pemerintah mengatur kembali harga eceran tertinggi untuk beberapa jenis.
Di mana kemasan premium tetap maksimum 14.000.
Kemudian kemasan sederhana itu di Rp13.500.
Dan pada kali ini ditambahkan minyak goreng curah juga boleh, tapi dengan harga Rp11.500.
Itu evolusi kebijakannya demikian.
Oke, jadi evaluasinya ada di sana dan berarti juga dengan berlakunya kebijakan di 1 Februari mendatang.
Stok aman berarti ya, Pak Oke?
Stok dari dulu tuh aman.
Stok itu dari dulu aman.
Jadi dengan harga ini tinggi juga, stok di dalam negeri itu selalu cukup.
Bahkan di tataran 628 ribu ton dan itu ketahanannya cukup bisa 2 bulan.
Dan itu kita selalu jaga di ketahanannya 2 bulan.
Oh, bukan, bukan.
Oh, bukan lagi.
Itu stok yang tersedia nasional.
Hanya sekarang karena ada harga internasional yang bisa memancing orang untuk ekspor.
Kita pastikan sekarang tidak diekspor.
Karena kalau dulu itu tetap di dalam negeri tersedia, tetapi harganya kurang menarik sehingga mereka cenderung untuk ekspor.
Untuk itu kita pastikan.
Dan harganya pun ditetapkan oleh pemerintah, yaitu CPO-nya 9.300 per kilogram.
Kalau bentuk olein 10.300 per kilogram.
Sehingga pemerintah juga menetapkan harga eceran tertinggi untuk baik itu kemasan premium, kemasan sederhana maupun minyak goreng curah.
Oke, baik, saya ke Pak.
Yatmo, Pak Daryatmo masih terhubung dengan kita ya?
Gimana Pak Oke tadi sudah menyampaikan bahwa kajiannya jelas, evaluasinya walaupun kebijakannya berubah.
Juga sasarannya juga bagaimana menata harga ini supaya terjangkau oleh masyarakat.
Tapi YLKI justru punya sorotan atau catatan tersendiri.
Silakan Pak Oke, Pak Yatmo.
Ya.
jadi memang bagi konsumen ya
Oke.
Jadi memang bagi konsumen.
Terkait dengan komoditas minyak goreng itu poinnya ada tiga.
Yang pertama adalah ini ya, ketersediaan.
Yang kedua adalah harganya terjangkau.
Yang ketiga itu terkait dengan mutu gitu loh.
Nah, dari evaluasi YLKI terkait kebijakan minyak goreng akhir-akhir ini,
Itu memang apa?
Apa ya, harga yang ditetapkan pemerintah itu.
Itu ada masalah kaitannya dengan ketersediaan.
Di satu itu.
Yang kedua, dalam catatan YLKI.
Itu memang apa? Sebaiknya pemerintah itu mengatur sesuatu yang bisa dipegang kan gitu.
Jadi kalau mengatur harga itu sesuatu yang liquid, sesuatu yang sangat cair.
Kalaupun bisa dipegang itu butuh effort yang luar biasa.
Pengalaman penetapan harga 14.000 yang sudah-sudah.
Itu juga apa ya, buat apa harganya rendah kalau barangnya tidak ada gitu loh.
Jadi apa? Pemerintah harus memastikan kalau menetapkan harga itu dijamin ketersediaannya kan gitu. Pada
Ylki sebenarnya lebih cenderung mengatakan apa proses terbentuknya harga itu kan.
Dari biaya pokok, pajak, tambah logistik, tambah margin kan gitu.
Jadi kalau mengatur margin itu bisa dipegang.
Tapi kalau mengatur harga itu justru tadi ya, Pak.
Menafikan efisiensi dari masing-masing pelaku usaha gitu loh.
Jadi dengan adanya pelaku pasar yang beragam.
Itu apa yang harus diperangi itu adalah pelaku usaha yang menikmati excessive margin gitu loh.
Excessive margin ini yang harus diberangi.
Cara-cara melanggar persaingan tidak sehat atau enggak?
Kalau itu dilakukan dengan cara cara melanggar persaingan tidak sehat.
Itu menjadi persoalan hukum.
Itu yang harus dibangun. Yang
Yang berikutnya ini juga tadi apa?
Kalau harganya di bawah harga pasar.
Kemudian pemerintah memberikan subsidi.
Dan subsidinya itu ke komoditas.
Kemudian produk yang disubsidi.
Itu diperuntukkan untuk kelompok tertentu.
Rumah tangga, pengusaha kecil dan mikro.
Pasar itu nggak bisa dibelah ini untuk kelompok kecil.
Untuk masyarakat bukan penerima subsidi.
Itu akan menyatu.
Dan ini juga tidak.
Di lapangan implementasinya itu juga tidak mudah untuk memastikan bahwa.
Barang yang diberi subsidi tadi itu jatuh kepada yang berhak tadi kan gitu loh.
Sebenarnya apa, intervensi di pricing policy itu tidak ada masalah.
Sepanjang pemerintah juga intervensi di produksi.
Dalam kasus minyak goreng ini kan apa?
Intervensi pemerintah di produksi.
Ini kan sangat minim sekali gitu loh.
Jadi ada BUMN, perkebunan.
Jadi itu yang mestinya ke depan itu apa?
Kontribusi atau intervensi holding perkebunan di kelapa sawit.
Dari hulu sampai hilir.
Ini yang harus ditekankan sehingga ketika pemerintah intervensi harga.
Pemerintah juga menguasai komoditas itu kan gitu loh.
Itu mungkin secara umum.
Pak Oke, silakan ditanggapi.
Apakah kemudian tiga variable tadi yang berhubungan dengan konsumen,
Harga yang terjangkau dan mutu kualitas.
Ini sudah ini ya, sudah firm begitu ya.
Sehingga kemudian lahirlah kebijakan ini.
Saya nggak ngerti apa yang disampaikan Pak Yatmo.
Dengan excessive margin itu bicaranya seperti apa ya?
Apakah pakai perasaan atau data?
Setahu saya harga tinggi itu bukan karena excessive margin.
Setahu saya excessive margin ini.
Tetapi sifatnya adalah karena bahan baku yang tinggi.
Pemerintah itu mengintervensi dengan menurunkan harga bahan baku.
Dan kepada siapa harga bahan baku ya harus ini diwajibkan disediakan.
Adalah kepada mereka yang eksportir.
Jadi eksportir dalam langkah melakukan eksportasinya.
Siapkan dulu bahan baku ke dalam negeri.
Dengan volume yang cukup.
Nah, sehingga bisa disalurkan kepada perusahaan minyak goreng.
Dengan harga bahan baku yang ditetapkan pemerintah.
Dan oleinnya 10.000.
Terkait kelangkaan kemarin.
Itu adalah permasalahan kapasitas dari retail modern.
Yang pada saat itu pemerintah membutuhkan keberadaan retail modern.
Yang mudah dibuktikan.
Dan pada saat itu.
Ada subsidi pemerintah.
Subsidi pemerintah itu tidak bisa diberikan begitu saja.
Harus pada mereka yang bisa melengkapi dokumen administrasinya secara transparan.
Tetapi kapasitas Aprindo atau retail modern itu.
Secara umum hanya.
Sekitar 10% lah.
Juta liter sampai 25 juta liter per bulannya.
Tetapi begitu ada kebijakan pemerintah dengan harga terjangkau.
Masyarakat menyikapinya dengan terlalu bersemangat.
Seolah-olah besok tidak ada lagi.
Sehingga diraslah itu barang.
Kita sedang mendorong kapasitas retail modern pada saat itu.
Untuk mendouble capacity-nya.
Tidak mudah begitu saja.
Saat ini yang tersedia itu adalah kapasitasnya.
Baru 50% dari utilitasnya.
Kemampuan produksi kemasan itu 125 juta liter per bulan.
Kita coba siapkan menjadi 250 juta liter per bulan.
Nah, untuk menyiapkan 250 juta liter itu tidak mudah.
Harus ada tenaga kerja ditambah.
Bahan baku ditambah dan sebagainya.
Tetapi inti utamanya.
Kenaikan harga yang sangat signifikan ini.
Bukan hanya terjadi di Indonesia.
Ini adalah fenomena dunia.
Termasuk di Indonesia.
Nah, di Indonesia sekarang kita dengan memastikan.
Ketersediaan bahan baku dengan harga yang murah.
Sehingga bisa hasil produksinya itu dijual dengan eceran tertinggi.
Yang ditetapkan pemerintah. Demikian.
Pak Oke, kalau ketersediaan atau pasokan yang ada di pasar pasar tradisional ini bagaimana?
Ya, pada saat itu di pasar tradisional itu sekarang ada sudah.
Tapi kan sekarang.
Secara umum di tradisional itu adalah minyak goreng curah.
Nah, sekarang dengan dipastikannya bahan baku cukup murah.
Dan kita sudah tetapkan harga minyak goreng curah itu dengan harga eceran tertinggi 11.500.
Dan itu sudah bisa dipasok oleh para produsen minyak goreng.
Dengan dalam kondisi curah.
Dan harganya pun di tingkat.
Pedagang itu akan 10.500 karena akan dijual dengan 11.500.
Itu yang sudah dipastikan.
Oh, oke oke. Saya ke Pak Darmo lagi.
Pak, bagaimana merespon ini?
Karena kan kemarin Anda juga sempat mengatakan bahwa HET ini dianggap anti kompetisi. Ini.
Ini maksudnya apa sebenarnya?
Ya, jadi apa tadi apa.
Mestinya yang diatur itu yang bisa dipegang.
Pemerintah bisa mengatur margin maksimum berapa kan gitu loh.
Jadi kalau harganya itu diintervensi pemerintah dalam bentuk HET tadi.
Itu kan sementara efisiensi atau biaya pokok dari masing-masing produsen itu kan beda-beda kan gitu loh.
Belum lagi ada persoalan di kita itu ada sentra produksi minyak goreng.
Itu hanya di beberapa daerah.
Kemudian sementara konsumennya itu hampir di seluruh Indonesia.
Yang tentunya itu tidak mungkin harga di konsumen yang sentra produksi.
Dengan daerah-daerah yang dia tidak ada sentra produksi minyak goreng.
Yang dia akan dibebani biaya logistik.
ini yang apa
Biaya logistik ini. Ini yang apa? Ini yang apa? Jadi apa?
Mestinya intervensinya itu jangan di harga, tapi di margin gitu loh.
Itu yang saya maksudkan bahwa.
Kalau intervensinya di margin, justru tadi ya Pak, biaya pokok sama margin ini yang menjadi kompetisi di masing-masing pelaku industri di minyak goreng gitu loh.
Jadi satu itu.
Yang kedua, itu kan juga gini ya Pak.
Even itu di minyak premium pun itu kan juga macam-macam ininya.
Macam-macam produknya kan gitu loh.
Ini kok di harganya dijadikan harganya kok di HET-nya satu kan gitu loh.
Jadi ini yang apa? Ini yang justru dalam pandangan lembaga konsumen.
Mestinya intervensinya jangan di harga.
Kalau di harga itu menafikan apa?
Menafikan efisiensi dari masing-masing produsen tadi.